Kesibukan para nelayan dan anak buah kapal di PPS Nizam Zahman, Muara Baru, Jakarta Utara.
Menjadi pemandangan yang kontras dibandingkan 6 hari sebelumnya.
Di mana para nelayan melakukan aksi mogok massal sebagai protes pemberlakuan peraturan pemerintah.
Nomor 85 Tahun 2021 mengenai PNPB di sektor perikanan.
Rabu pagi, ikat kapal dilepas kembali, aktivitas bongkar muat barang dan nelayan siap melaut kembali.
Namun, apakah aksi protes mereka membuahkan hasil?
Para nelayan dan anak buah kapal terlihat sudah melakukan aktivitas bongkar muat kapal ikan.
Setelah melakukan aksi mogok pada 29 September hingga 5 Oktober lalu.
Para teknisi kapal dan mereka yang bekerja di bengkel serta cold storage pun mengaku.
Selama mogok, otomatis kehilangan pemasukan.
Kapal itu nggak jalan, nggak gerak.
Ya ini nelayan kecil juga dampaknya, Mbak, kan jadi di PHK semua. Nah, gitu, Mbak.
Seperti saya ini kan mata perannya kan nelayan, Mbak, nggak bisa usaha lain lagi.
Kalau ini benar-benar mogok, nggak bisa operasi lagi, nah kita mau kerja apa enggak? Ya kan?
Nah, kita kan punya keluarga, punya anak, punya istri di rumah.
Ketua Himpunan Nelayan Purse Seine Nusantara James Ben mengatakan.
Pada Rabu 6 Oktober ini, nelayan resmi kembali melaut.
Sebelumnya, pada Senin lalu, pihaknya telah berunding dengan beberapa pihak terkait.
Seperti KSOP untuk membicarakan aksi mogok para nelayan karena banyak buruh harian yang tidak bisa bekerja.
Pada hari Senin kami diundang sama Kalabu, sama Kepala KSOP, juga beserta Kapolsek.
Untuk membicarakan masalah ini.
Karena selama 5 hari mogok.
Banyak sekali karyawan atau buruh harian yang tidak bisa bekerja.
Jumlahnya ribuan orang.
Bahkan ABK kita tahu ada sekitar 480 kapal yang tidak berangkat dengan total sekitar 12.000 ABK.
Ia juga menambahkan jika PP nomor 85 tahun 2021 tidak dicabut,
Banyak pengusaha kapal yang gulung tikar.
Sehingga pasokan ikan berkurang dan harga ikan di pasar naik.
Menurut James, jika aturan baru mengenai PNBP yang dinilai merugikan nelayan dan pengusaha kapal ini tetap diberlakukan,
Hal itu dapat memicu kembali terjadinya aksi mogok massal. Erstika Irawati, Devi Fitriani, Jakarta.